Mantan Kepala Staf Kostrad Mayor Jenderal TNI Purnawirawan Kiflan Zen melaporkan Ketua Bidang Advokasi Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia Muhammad Isnur ke Bareskrim Polri.
Kivlan melaporkan Isnur yang telah menuding dirinya menjadi dalang demonstrasi di depan kantor LBH Jakarta pada hari Minggu lalu.
Mantan Kepala Staf Kostrad Mayor Jenderal TNI Purnawirawan Kivlan Zen tiba di kantor Bareskrim Mabes Polri, Jakarta Pusat, Selasa sore.
Kiflan menyangkal dirinya merencanakan aksi dan membubarkan acara di kantor LBH pada hari Sabtu dan Minggu.
Menurut Kivlan, Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia atau YLBHI telah melanggar TAP MPRS Undang-Undang Nomor 25 Tahun 1966 tentang pembubaran PKI.
Kiflan juga meminta pemerintah membubarkan YLBHI.
Sebagai tim advokasi dari YLBHI.
Yang menyatakan.
Nah, saya mencemarkan nama baik bahwa saya adalah sebagai dalang atau operator di dalam penyerangan kantor LBH Jakarta.
Karena itu saya sekarang melaporkan saya tidak ada ikut di dalam sebagai operator atau sebagai dalang.
Dan saya tidak memimpin dan saya tidak hadir pada acara itu.
Baik pada waktu hari.
Sabtu atau hari Minggu.
Malah saya hari Minggu ada di Bogor.